Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mantan Wakil Sekjen Partai Demokrat Muhammad Darmizal.
Mengaku sering bertemu Kepala Staf Presiden Muldoko.
Menurutnya, pertemuan itu adalah hal yang wajar.
Karena ia bersahabat dengan mantan Panglima TNI itu.
Namun Darmizal tidak menjawab saat ditanya tentang
Dugaan pertemuan dengan Muldoko di sebuah hotel akhir Januari lalu.
Mantan Ketua Relawan Jokowi ini menyatakan,
Mantan Panglima Moeldoko adalah salah satu tokoh.
Yang memiliki karakter kuat dan pantas menjadi pemimpin Partai Demokrat.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyebut
Ada 5 orang yang diduga berupaya mengambil alih Partai Demokrat.
Lima orang tersebut terdiri dari kader aktif, kader yang sudah 6 tahun tidak aktif,
Mantan kader yang diberhentikan tidak hormat akibat kasus korupsi.
Serta mantan kader yang keluar 3 tahun silam.
Jadi jika ada pertemuan-pertemuan beliau dengan berbagai pihak.
Yang kemudian dikonotatifkan hal-hal lain.
Jika itu adalah cerita tentang Partai Demokrat.
Biarlah Partai Demokrat sendiri yang menjelaskannya.
Karena kami sebagai senior Partai Demokrat dan para pendiri ini.
Ingin melihat ini, partai ini semakin baik, semakin besar.
Di kesempatan yang sama, mantan
Ketua Komisi Pengawas Partai Demokrat Muhammad Ahmad Yahya.
Menyebut pernyataan AHY yang menyebut ada keterlibatan pihak eksternal partai.
Tidak tepat dan tidak sepatutnya dikatakan.
Bahkan menurut Yahya, banyak kader di daerah yang mengeluhkan gaya kepemimpinan AHY.
Hal itu dibuktikan dengan penyelenggaraan Kongres pada Maret 2020.
Yang dianggap cacat hukum.
Selain itu, banyak kader menilai terpilihnya AHY seperti dipaksakan.
Tidak ada pelaporan dan pertanggungjawaban.
Pelaksanaan Kongres Partai Demokrat.
Satu-satu menghasilkan keputusan kongres yang dipaksakan.
Satu dua, demokrasi semu.
13, cacat hukum karena proses yang dilakukan.
Tidak berdasarkan aturan anggaran dasar anggaran rumah tangga Partai Demokrat.
Tidak memenuhi tata beracara Kongres Partai Demokrat.
Tidak ada pelaporan dan pertanggungjawaban anggaran dan program partai.
Terkesan penyelenggaraan kongres jadi-jadian.
Pengangkatan Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono dipaksakan.